Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Toni Harmanto memastikan kabar penculikan anak di beberapa daerah di Jawa Timur yang viral di media sosial adalah berita bohong.
Namun demikian polisi tetap akan melakukan langkah pencegahan dan menyikapi kemungkinan bisa terjadinya di Jawa Timur.
Pernyataan ini disampaikan Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Toni Harmanto di Mapolda Jawa Timur Selasa siang menyikapi maraknya kabar penculikan anak di beberapa daerah di Jawa Timur melalui media sosial. kepada para pemimpin. Mengapa disebut demikian? Kemudian rasakan
Meski demikian, Polda Jawa Timur tetap akan melakukan upaya pencegahan dan menyikapi kemungkinan kasus tersebut terjadi di Jawa Timur.
Polda Jawa Timur juga akan melakukan patroli siber untuk melakukan take down berita bohong tersebut.
Polda Jatim akan memproses secara hukum terhadap pemberitaan yang dipastikan bohong tentang penculikan anak.
Dan situasi. Berita hoax yang sudah kita pastikan itu ya di beberapa tempat di Jawa Timur, dan yang lain yang jelas kita sikapi juga berkait dengan kemungkinan apakah ini juga bisa terjadi di Jawa Timur.
Jadi ada langkah-langkah pencegahan, tapi juga sekaligus kita juga melakukan take down terhadap pemberitaan-pemberitaan yang memang ini hoax ya.
Artinya juga akan menimbulkan satu kesesatan pemberitaan dan memberikan kecemasan buat para orang tua begitu.
Ada sanksi hukum jika menyebar hoax tentang penculikan ini?
Kita akan proses dari beberapa pemberitaan yang kita pastikan itu hoax.